Ya, walau warga di sejumlah daerah memilih untuk mudik lebih awal agar tidak terjebak kepadatan penumpang.
Namun hingga 7 April Jumat pagi belum terlihat nih adanya kepadatan penumpang mudik Lebaran di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Ya, ini mulai dari area pintu gerbang masuk utama parkiran kendaraan hingga ke area lobi Stasiun Senen.
Belum terlihat terjadinya kepadatan antrian.
Ya, begitu pula dengan petugas penjagaan dari pihak keamanan belum terlihat banyak yang diterjunkan.
Aktivitas juru porter pengangkut barang juga terlihat menunggu rezeki, menanti penumpang yang ingin dibantu.
Sementara pihak PT KAI Daops 1 Jakarta yang membawahi Stasiun Senen dan Stasiun Gambir mengaku.
Hingga saat ini memang belum terjadi kepadatan penumpang.
Namun PT KAI Daop 1 merilis data bahwa mereka menyiapkan 1 juta tiket kereta api jarak jauh.
Untuk momen mudik Lebaran.
Ya, dan untuk mengetahui kondisi terkini di sana, kita sudah tergabung dengan koresponden CNN Indonesia.
Teddy Zuhari di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Ya, selamat pagi Teddy.
Tadi kalau dari informasi sebelumnya Anda menyampaikan bahwa
Belum terjadi lonjakan penumpang nih ya di Stasiun Pasar Senen.
Menurut data PT KAI Daob 1, kapan ini diprediksi penjualan tiket terbanyak terjadi?
Dan apa-apa saja nih Teddy yang harus dipersiapkan jika ingin berangkat menggunakan kereta api nih untuk mudik?
Ya, selamat pagi Mayfri dan Rizky.
Saat ini di stasiun.
Kalau saya perhatikan suasananya memang belum seramai.
Misalnya momen-momen dekat dengan Idul Fitri, tapi di beberapa hari menjelang Lebaran ini.
Memang suasananya sudah boleh dibilang sedikit lebih ramai dibanding katakanlah pekan-pekan sebelumnya.
Memang di antara mereka ada yang memanfaatkan momen libur hari ini untuk pulang lebih awal ke kampung masing-masing.
Kalau sedikit saya tunjukkan suasananya seperti ini, contohnya.
Di antara pintu keberangkatan, kemudian pintu kedatangan.
Tentu lebih banyak adalah orang-orang yang masuk mengantri ke pintu keberangkatan.
Dibanding dengan pintu kedatangan terlihat lebih lengang.
Pintu keberangkatan di Stasiun Senen ini ada.
Ini semuanya terlihat penuh antrian masuk orang, walaupun sekali lagi belum ada antrian mengular saya perhatikan.

Penumpang-penumpang di sini juga sudah mulai terlihat mulai berdatangan.

Terutama untuk keberangkatan-keberangkatan pagi dan sore hari ini.
Saya mendapatkan informasi, Rizky dan Mevri.
Banyak yang menjadi favorit jam-jam keberangkatan para penumpang.
Karena mereka tidak harus datang lebih awal berangkat di jam-jam seperti saat ini, jam-jam 10 pagi.
Sampai dengan jam 10 siang nanti, Mevri.
Tapi saya akan mencoba mencari tahu.
Apa pendapat-pendapat mereka, para penumpang yang ada di sini?
Apakah di antara mereka misalnya ada yang ingin melakukan mudik lebih awal ke kampung masing-masing?
Saya coba berbincang sedikit dengan ada keluarga yang ada di sini.
Dengan siapa ini?
Kang Dika, berangkat sekeluarga atau gimana?
Berangkat sekeluarga semuanya.
Kita berempat aja jadi.
Ini mau mudik atau sekedar jalan-jalan atau gimana?
Mau mudik sih sebenarnya tujuannya.
Akang kerja dan tinggal di Jabodetabek?
Iya, betul, kerja di sini.
Sudah artinya udah dapat approve cuti dari kantor tempat kerja.
Pengen mudik lebih awal, alasannya kenapa nih?
Nggak pengen menikmati momen-momen mudik rame begitu?
Pengen lebih lama aja sih di kampungnya kali ya.
Kalau rame-rame kayaknya udah biasa.
Oke, tujuannya ke mana nih?
Cirebon ya, baik.
Berkumpul nanti bersama keluarga di Kang Dika dan keluarga.
Kita coba cari pendapat yang lain.
Tadi ada berempat membawa anak kecil.
Bagaimana dengan yang di sini saya lihat ada juga yang membawa anak kecil nih.
Dua orang wanita.
Selamat siang, Punten.
Oke, Mbak Wiwi dan Mbak Mitra ini saya lihat mau ada di Stasiun Senen.
Mau berangkat juga mau mudik atau hanya sekedar melakukan kunjungan atau gimana nih?
Mudik Lebaran masih lama, 22 April.
Pengen dilakukan lebih awal, kenapa nih?
Biar ini ya, menghindari macet aja gitu.
Menghindari nggak banyak ini penumpukan.
Mungkin juga karena alasannya pemirsa, saya melihat tadi keluarga penumpang yang saya wawancarai.
Membawa anggota keluarga mereka anak kecil.
Ini juga saya lihat membawa anak kecil.
Alasannya juga apakah sama karena lebih nyaman jika
Bepergian dengan anak kecil.
Di tengah tidak terlalu padatnya suasana.
Seperti itu ya?
Kalau dulan kan jadi lenggang tuh.
Nanti untuk ke rumahnya itu kan jalanan masih lengang juga, selain keretanya juga masih sepi.
Nanti pas jalan di jalan rayanya juga masih lenggang.
Nggak perlu desak-desakan juga.
Ini setiap tahun mudik atau tahun ini baru?
Karena kita tahu kemarin kan 2 tahun kita ada pembatasan melakukan perjalanan.
Baik di momen-momen mendekati Idul Fitri.
Tahun ini apakah Anda tahun-tahun sebelumnya juga melakukan mudik atau gimana?
Iya, saya sebenarnya emang tiap tahun wajib sih.
Ini kedua tahun ini berarti mudik kedua.
Tanggapan Anda ini sekarang kan lebih longgar nih.
Tidak perlu ada syarat-syarat khusus, harus misalnya PCR, harus antigen.
Yang penting sudah divaksin, semua juga sudah divaksin ya.
Ya, sudah vaksin sampai booster.
Tujuannya ke.
Kebumen. Oh.
Dengan Mbak Mitra ya? Iya.
Mbak Mitra, Mbak Wiwik, terima kasih. Hati-hati di jalan.
Semoga perjalanannya lancar, selamat sampai di tujuan.
Terima kasih banyak.
Rizky, Mevri, sedikit juga saya tambahkan informasi yang saya dapatkan dari pihak PT KAI Daop 1.
Yang membawahi dua stasiun yang ada di wilayah Jakarta, masing-masing di Stasiun Senen dan juga Stasiun Gambir.
Hari ini walaupun belum masuk kategori padat.
Penumpang yang ingin bepergian.
Tapi total jumlah dari dua stasiun di bawah Daob 1.
Ada sebanyak 17.000 orang penumpang yang berangkat dari dua stasiun tersebut.
Dengan rincian dari stasiun Senen ini yang terbanyak sebanyak 8.800 penumpang.
Sementara dari Stasiun Gambir sebanyak 8.200 penumpang.
Kita tentu akan melihat bagaimana perkembangan dinamikanya.
Apakah besok juga akan mulai ramai?
Tapi sih informasi dari pihak PT Kereta Api kemungkinan tingkat kepadatan penumpang ini mulai terjadi.
Sekitar satu pekan sebelum pelaksanaan Hari Raya Idul Fitri tahun ini 2023.
Iya, ini pasti bikin iri banget sih yang udah bisa berangkat mudik sekarang gitu kan.
Tapi Teddy, kalau misalnya dari pantauan Anda selama di sana,
Bagaimana dengan fasilitas pendukung di Stasiun Pasar Senen?
Misalnya ruang tunggu.
Kalau ini kan kita lihat memang masih sedikit penumpangnya.
Misalnya ruang tunggu ataupun misalnya parkir.
Seperti apa pantauan fasilitas di sana menurut Anda?